Eh, udah dong belajarnya. Mending kita freestyle.
Gue punya gaya terbaru freestyle.
Kalian gak pusing belajar mulu?
Udah dong, udah dong.
Ayo dong, jangan pada sok rajin deh.
Belajar di rumah aja.
Justru kita belajar di sini.
Karena nggak bisa belajar di rumah.
Lu malah berisik banget lagi lu.
Ganggu konsentrasi aja lo.
Kalau pinter mah pinter aja kali.
Gimana, berhasil nggak?
Gue jadi gak ketemu sama Reva.
Karena mamanya Adriana.
Ngelarang gue ketemu.
Tuh gak jauh beda orangnya.
Ya, yang pasti sekarang.
Gue udah gak bisa ketemu sama Reva lagi.
Telepon gak diangkat, SMS gak dibales.
Kita aja yang teman segengnya.
Gak ada yang dibales teleponnya.
SMS juga gak dibales.
Nyokap gue ngapain di sini ya?
Ini kalian ngapain ada di sini di bawah pohon lagi?
Kita tuh ke sini abis marah-marah sama Adriana.
Bukan pengen marah-marah sih.
Kita tuh pengen ngomel lagi sama Adriana.
Gara-gara Adriana tuh suka gangguin Boy.
Kita tuh juga kesel banget sama Adriana, Tante.
Soalnya kan dia cuma suka gangguin.

Emang tuh orang itu gengges banget.
Boy tau gak?
Mama itu tadi ke kantornya Adriana kan.
Mau balikin uang.
Eh, dia gak mau ketemu sama mama.
Ya udah, mama kepikiran kan.
Mama kan tahu ini rumahnya, kenapa nggak.
Mama dateng aja.
Oh, jadi mama mau balikin duitnya Adriana?
Itu duitnya ada di mobil.
Tapi dia tetap gak mau ketemu mama.
Mama ke rumahnya aja deh.
Mendingan gini deh.
Kalian semua nemenin mama.
Jadi sekalian kalian itu bisa jadi saksinya.
Kalau uang itu sudah diterima sama Adriana.
Aduh, kalau Reva keluar gimana?
Bisa ketahuan Adriana itu ibu tirinya Reva.
Terus kalau nanti mamanya Boy ilfil sama Reva gimana?
Duh, gue harus cari cara nih biar si macan gak masuk ke dalam rumahnya Reva.
Tapi menurut aku kayaknya itu caranya kurang tepat deh, Tante.
Maksud aku mendingan nanti aja.
Jadi tante sama Boy ketemuan sama Adriana.
Biar Adriana tuh gak bisa nolak atau gimana gitu.
Nah, bener banget, Tante.
Lagian kan itu nominalnya gede ya tante ya.
Kalau misalnya tante main taruh di rumahnya.
Ntar duitnya hilang, kenapa-kenapa, gimana tante?
Lagian kita juga masih kecil-kecil.
Kita takut nih tante kalau jadi cuma saksi gitu doang tante.
Bener kata Cindy sama Megan.
Kasian juga kan temen temen boy jadi saksi.
Ini kan urusan pribadi kita, mah.
Ih, kalian mah otaknya cerdas, cocok.
Ya udah kalau gitu kita pulang aja.
Ngapain di sini?
Pulang aja, yuk.
Mah, tapi Boy harus mampir ke warung Babe dulu, mah.
Ada urusan soalnya.
Urusan kamu banyak banget sih.
Yaudah kalau gitu mama pulang dulu ya.
Dadah, Tante Macan.
Bawa duit soalnya.
Itu teh ngapain teman-temannya si Non teh pada kumpul di situ?
Si Non juga aneh juga, ngapain diem aja terus di kamar.
Apa si Non teh masih belajar gitu?
Atau.
Si Non teh gak tahu ada temen temennya ke sini.
Itu mau ngapain?
Surti teh ini mau anterin makan siang buat si None.
Ini mah udah sore.
Gak lihat jam?
Ngarang aja sukanya.
Tapi kan si Non belum makan siang, Nek.
Iya ngerti Surti teh.
Pantesan Adriana di sini stres ya anak saya.
Gimana enggak? Orang-orangnya pada bikin pusing semuanya.
Pembantu-pembantunya juga begini kerjaannya.
Belajar yang pinter ya.
Eh, udah dong belajarnya.
Gue punya gaya terbaru freestyle.
Kalian gak pusing belajar mulu?
Udah dong, udah dong.
Jangan pada sok rajin deh.
Belajar di rumah aja.
Justru kita belajar di sini.
Karena nggak bisa belajar di rumah.
Lu malah berisik banget lagi lu.
Ganggu konsentrasi aja lo.
Sono pulang lu.
Kalau pinter mah pinter aja kali.
Ya nggak toh?
Ya nggak toh?
Orang tuh lagi serius belajar.
Budung. Bibir lu nggak jelas.
Lu yang gak jelas.
Berisik juga lu.
Nih, mie spesialnya.
Tapi aku kan gak pesen, Nadine.
Bang Oki lupa ya?
Kan waktu itu Bang Oki sempat pesen kalau misalnya Bang Oki main ke sini.
Yang itu loh, Bang.
Ucapan terima kasih aku soalnya Bang Oki udah bantuin aku pas di villanya Bang Kobar.
Oh, iya deh.
Makasih banyak ya, Nadine.
Kan yang nolongin lo waktu itu bukan si Oki doang.
Kok cuma si Oki doang yang dikasih?
Sih?
Oh, jangan baper.
Lagi kan gue cuma iseng doang bercanda sama.
Diam, diam, diam, diam, diam.
Aku bikinnya sebentar.
Din, gak usah kok.
Lagian aku gak lapar.
Lapar lu.
Duh, kayaknya Willy suka sama Nadine deh.
Apa gue jauhin Nadine aja kali ya?
Malu lah gue harus ribut gara-gara cewek.
Gak usah dipikirin.
Bete banget muka lu.
Gimana gue gak mau mikirin, Kal.
Gue.
gak usah dipikirin
gak usah dipikirin
gak usah dipikirin
gak usah dipikirin
gak usah dipikirin
Pasti.
gak usah dipikirin
gak usah dipikirin
Si Rosi.
gak usah dipikirin
Enggak.
Orang.

Yang ada si Rosi bisa ditarik sama orang pegadaian.
On dong.
Nih, lu lihat ya, lu pikirkan baik-baik.
Yang jelas gue gak sayang sama lo.
Lu giliran duit, ayo lu cepet lu girang, bahagia, cepet lu otak lu ke sini, ke situ, ke sini, ke situ.
Kirain temen lagi kesulitan, diem lu gak bisa mikir lu.
Harusnya lu bantuin gua buat dapetin duit 10 juta tuh gimana caranya?
Oh, kan itu solusinya tadi udah. Galak banget sih, ngadep sana ah.
Ya, itu bukannya nyokapnya si Meli.
Wih, itu nyari siapa dia kemari?
Eh, rakyat, lihat si itu nggak si cacing kremi mana?
Noh, dianya. Cacing, sini.
Ini orangnya nih.
Makasih, makasih dianterin. Sini, sini.